Terpidana terorisme Abu Bakar Ba'asyir menolak menandatangani dokumen.
Yang menjadi bagian dari prosedur pembebasan bersyaratnya.
Berkas ini salah satunya berisi pernyataan untuk setia kepada Pancasila.
Dan Negara Kesatuan Republik Indonesia atau NKRI.
Kuasa hukum Ba'asyir Mahendra Data menyampaikan alasan penolakan kliennya.
Bukan berarti menentang Pancasila dan NKRI.
Menurutnya, dokumen itu menjadi satu kesatuan dengan sejumlah poin di dalamnya.
Pertama, Ba'asyir diminta mengakui telah bersalah.
Kedua, menyesali perbuatan pidana itu dan tidak mengulangi lagi.
Dan ketiga baru setia kepada NKRI dan Pancasila.
Hingga kini Ba'asyir masih menampik terlibat dalam aksi bom dan terorisme yang terjadi di Indonesia.
Mahendra Data menegaskan Ba'asyir bukanlah aktor perencana dan penyandang dana latihan militer.
Di Aceh dan Cijantung dan tidak terkait dengan bom Bali dan Hotel JW Marriott.
Dokumen itu pada banyak macam-macam dokumen.
Yang paling penting adalah dokumen.
Kok sekarang ada Yusuf berjanji tidak akan melakukan tindak pidana yang dilakukannya, yang pernah dilakukannya.
Nah, Ustadz itu sampai kapan pun juga nggak mau mengakui bahwa dia itu benar-benar.
Dibilang sebagai intellectual leader, perencana dan penyandang dana dari latihan militer di Aceh.
Beliau sudah beberapa kali menyampaikan.
Beliau itu tidak tahu kalau itu latihan militer.
Dipikirnya adalah latihan kesiapan atau idat.
Latihan kesiapan untuk para mujahid yang dikirim yang ingin berangkat ke Palestina, bukan dikirim.
Kemudian latihan-latihan lainnya yang bersifat sosial seperti palang merah dan lain sebagainya.
Waktu pembebasan Abu Bakar Ba'asyir masih simpang siur.
Salah satunya karena ada syarat.
Yang masih dipermasalahkan oleh pihak Kementerian Hukum dan HAM.
Namun pihak keluarga meyakini Ba'asyir tetap bebas dalam waktu dekat menunggu selesainya syarat administrasi.
Jelaskan yang sekarang sedang berkembang di medsos-medsos.
Bahwa Ustadz menolak untuk dibebaskan terburu-buru.
Itu kemudian ditambah nanti habis pilpres disamber lagi oleh hal-hal yang sifatnya politik.
Ustadz itu di apa katakanlah tidak mau terburu-buru.
Itu tidak seperti apa yang ditambah-tambahi oleh medsos.
Yang dimaksudkan ini dalam waktu 1-2 hari, Ustadz itu membereskan barangnya.
Membereskan barang-barangnya karena beliau kan saya sudah sampaikan.
Beliau itu sudah ditahan di dalam lapas itu kan cukup lama.
Pasti ada barang-barang yang banyak seperti buku-buku. Ya. Kendati belum bebas.
Hari ini Pondok Pesantren Islam Al-Mu'min Ngruki, Sukoharjo.
Menyiapkan tenda untuk menampung jemaah dan masyarakat sekitar yang akan menyambut kedatangan.
Kedatangan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir. Meskipun waktu kepulangan
Abu Bakar Ba'asyir belum ditentukan kapan. Sejumlah persiapan menyambut.
Mulai membuat tenda untuk menampung para jemaah atau warga sekitar yang akan
Menyambut kedatangan Abu Bakar Ba'asyir.
Sebelumnya Abu Bakar Ba'asyir mendapat pembebasan tanpa syarat atau pembebasan tanpa syarat dari Presiden Joko Widodo.
Dengan alasan kemanusiaan, Abu Bakar Ba'asyir yang divonis 15 tahun penjara telah menjalani hukuman 9 tahun penjara.
Jadi rencana Ustadz itu kan datang biasanya langsung masuk masjid, kemudian sholat dua rakaat. Setelah itu ya ada kita di itu mungkin ada sambutan ya, itu juga nanti masih melihat kondisi Ustadz.
Kalau kondisi Ustadz Abu memungkinkan ya mungkin sepatah dua patah kata, tapi kalau memang tidak memungkinkan mungkin langsung istirahat.
Mungkin bisa diwakili dari pihak keluarga atau mungkin dari pihak pengacara.
Jadi hanya itu aja.
Polisi mengaku tidak menyiapkan pengamanan khusus menjelang kebebasan Abu Bakar Ba'asyir dan Basuki Tjahaja Purnama. Tapi
Polisi tetap melakukan monitoring dan langkah antisipasi jika ada potensi kerawanan dan kericuhan.
Dalam hal ini kami masih tetap menunggu dari Ditjenpas. Kita belum tahu pastinya kan.
Pada prinsipnya dari kepolisian akan melakukan monitoring.
Ya, kalau misalnya yang bersangkutan atau beliau ABB kembali ke Solo, ya ini tugasnya Polresta Solo.
Sama Polda Jogja, Polda Jateng.
Ya, mohon maaf, Polda Jateng yang akan melaksanakan kegiatan monitoring tersebut.